Jelang debat Pilgub Jatim yang kedua, Komisi Pemilihan Umum Daerah Jawa Timur membuat beberapa perubahan tata panggung hingga aturan teknis untuk para pendukung.
Debat kedua ini akan berlangsung mengusung tema ekonomi dan pembangunan.
Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur Senin siang menggelar konferensi pers terkait pelaksanaan teknis tepat Pilkada Jawa Timur kedua yang dilaksanakan pada Selasa malam nanti.
Komisioner KPU Jatim Hoirul Anam menyatakan setting panggung ini akan berubah, kemudian posisi dan area steril pun diperluas hingga ke area ring 2.
Hal ini dilakukan untuk memperketat keamanan dan jalannya debat agar berlangsung lebih kondusif.
Selain itu, pertanyaan yang akan dilontarkan kepada kedua pasangan calon akan disampaikan langsung oleh panelis.
Panelis yang mendapat tanggung jawab adalah Muhammad Hasan, Rektor Universitas Jember, Nouvil Hanani, Guru Besar Ekonomi Universitas Brawijaya,
Arif Hutoro, ekonom bidang industri kecil Universitas Brawijaya, dan Nurul Barizah, Wakil Dekan Fakultas Hukum Universitas Airlangga.
Dua moderator yang bertugas adalah Aiman Wicaksono dari Kompas TV dan Aviani Malik dari Metro TV.
Agar tidak ada pelanggaran alat peraga kampanye, KPU Jatim pun menyiapkan APK berupa bendera kecil bergambar masing-masing pasangan calon sebanyak 400 dan bendera merah putih kecil sebanyak 600 buah.
Untuk sekarang evaluasi kita dan memang untuk sebagai pembeda juga, debat kedua ini juga tidak kita lakukan kegiatan debat terbuka yang langsung saling serang.
Tapi semuanya akan terkontrol melalui moderator.
Prinsipnya semua siap, sudah di standby-kan kurang lebih 650 personel untuk melakukan sterilisasi maupun pengamanan tim pasangan calon. Ya.
Kemudian juga untuk tim pendukung, kami sudah bersepakat.
Dengan tim kampanye pasangan calon juga melarang tim pendukung membawa alat peraga yang besar ya dan membahayakan.
Juga kita larang membawa sound system.
Dan selanjutnya ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya.
Eka, selamat malam. Kalau tadi informasinya mengenai pengamanan yang justru semakin diperketat begitu.
Kemudian persiapan panitia dan juga para calon gubernur kalau berkaca dari Pilgub pertama seperti apa saat ini?
Sudah sejauh apa, Eka?
Baik Puspa, selamat petang. Berbagai persiapan memang sudah dilakukan sejak kemarin sebenarnya oleh panitia pelaksana.
Baik mereka mulai loading, kemudian mulai setting panggung, dan berbagai persiapan lainnya hingga pada siang hari tadi.
Bersama dengan KPUD Jawa Timur menggelar konferensi pers untuk menyampaikan bagaimana teknik pelaksanaannya pada esok hari kepada sejumlah awak media.
Dan memang banyak sekali hal yang berbeda atau dirubah.
Dari debat Pilgub Jawa Timur yang pertama dengan debat Pilgub Jawa Timur yang kedua kali ini selain pada tema.
Ya, ini terkait dengan ekonomi dan pembangunan. Dan pada Pilgub yang pertama adalah tentang tema kesejahteraan.
Maka perbedaan yang lainnya adalah setting panggung sendiri.
Setting panggung yang sebelumnya menghadap ke selatan dengan lokasi yang sama.
Yakni di Dyandra Convention Center Jalan Basuki Rahmat, Kota Surabaya.
Nah, pada kali ini panggungnya dirubah dengan menghadap ke timur.
Hal ini dikarenakan untuk memudahkan bagi kedua pasangan calon.
Untuk bisa langsung menuju ke panggung ketika mereka tiba di lokasi debat tersebut.
Karena di lokasi debat tersebut mereka ketika tiba di pintu utama.
Kemudian mereka langsung memasuki area panggung.
Jika pada debat pertama prediksinya adalah itu terlalu jauh perjalanannya.
Sehingga ada banyak sekali pendukung yang mereka tidak kooperatif atau tidak bisa diajak bekerja sama.
Justru memaksa untuk menerobos masuk.
Maka pada kali ini akan dibedakan pintunya.
Bagi pintu kedua pasangan calon.
Mereka akan langsung menuju ke pintu utama yang nanti akan langsung menuju panggung.
Mereka langsung dekat berada di panggung.
Dan untuk pendukung lainnya akan digiring menuju ke pintu tengah.
Yang nantinya akan langsung menuju ke area kursi pendukung.
Yang di sana sudah disediakan sekitar 150 kursi pendukung untuk pasangan calon satu.
Dan 150 kursi pendukung untuk pasangan calon 2.
Dan pembatasan-pembatasan yang lain juga dilakukan dengan memperketat.
Jika yang pada debat pertama kita melihat bahwa memang di sana kondisinya tidak bisa kondusif.
Sekali yang berada di area luar.
Karena kedua pendukung pasangan calon ini saling berebut suara.
Atau mereka mengeraskan alat suara yang mereka bawa masing-masing.
Maka pada kali ini dilarang menggunakan alat pengeras suara apa pun.
Dalam bentuk apa pun ketika pada debat nanti.
Dan ketika dilakukan pelanggaran.
Maka terpaksa akan diusir dari area ring 3.
Atau di luar area pelaksanaan debat tersebut.
Kemudian juga dilarang membawa APK.
Jika pada yang lalu kita bisa melihat banyak sekali membawa poster.
Kemudian berbagai perlengkapan alat peraga kampanye yang lainnya.
Maka kali ini dilarang membawa alat peraga kampanye dalam bentuk apa pun.
Kecuali yang melekat di badan, bahkan topi pun dilarang untuk membawa.
Dan APK pun disediakan oleh KPUD Jawa Timur sendiri.
Yakni berupa bendera kecil.
Yang terbuat dari pemegangnya adalah terbuat dari sedotan.
Yang di sana juga lunak.
Sehingga tidak bisa digunakan sebagai alat untuk menyakiti pihak lain.
Ketika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
APK ini tersedia dalam dua jenis APK, yakni
Maksud saya ada dua bendera APK.
Yakni bandera untuk pasangan calon satu.
Dan bendera untuk pasangan calon 2.
Dan bendera satu adalah bendera merah putih.
Yang di sana disediakan ada 600 bendera merah putih.
Sementara untuk pasangan gambar pasangan calon sendiri.
Ada 200, masing-masing ada 200 gambar.
Atau 200 APK dalam bentuk bendera kecil tersebut.
Ini nanti harapannya akan mampu membantu kondusivitas jalannya.
Debat Pilgub yang akan berlangsung untuk kedua kalinya.
Dengan mengusung tema ekonomi dan juga pembangunan.
Diharapkan di sini nanti debat ini juga berlangsung akan lebih kondusif.
Karena akan ada aturan-aturan tertib yang dilakukan di sana.
Tidak ada debat secara langsung atau terbuka antara kedua belah pihak.
Kedua belah pasangan calon.
Dan nanti pertanyaan-pertanyaan langsung juga akan disampaikan.
Oleh panelis, tidak oleh moderator.
Karena beberapa waktu yang lalu bahwa masing-masing pasangan calon ini.
Mereka berharap adanya objektivitas dari masing-masing panelis.
Untuk bisa menyampaikan pertanyaan tersebut secara langsung.
Sesuai kemampuan masing-masing panelis yang sudah ditunjuk oleh pihak pelaksana.
Yaitu Komisi Pemilihan Umum Daerah Jawa Timur. Puspa.
Oke, berarti ini secara teknis sangat signifikan perbedaannya.
Dengan debat pilgub pertama pada waktu itu.
Tapi kalau kita membahas soal pasangan calon, Eka, ini apa yang berbeda?
Apakah mungkin setelah pilgub pertama atau debat pilgub pertama
Ada manuver atau ada strategi yang
Dilakukan oleh pasangan calon untuk kembali merebut hati.
Masyarakat Jawa Timur untuk kembali maju di debat Pilgub kedua ini?
Baik Puspa, jika manuver-manuver yang dilakukan tetap mereka sepertinya mengacu.
Kepada tema-tema debat yang akan diusung pada yang debat kedua ini.
Ini terkait ekonomi dan juga pembangunan.
Manuver yang mereka buat tidak cukup signifikan tampaknya karena masih tetap.
Menggunakan strategi yang awal, yaitu
Blusukan ke sejumlah daerah.
Sementara untuk pasangan satu sendiri mereka pada hari ini juga masih melakukan.
Belusukan ke sejumlah daerah, yakni ke kalangan petani, kemudian juga ke kalangan nelayan.
Ini adalah salah satu tema yang nanti akan diusung pada debat pemilihan Gubernur Jawa Timur yang kedua ini.
Ini terkait bagaimana memberdayakan ekonomi kecil, kemudian juga pertanian, perkebunan, dan juga perikanan.
Ini yang menjadi tema utama nanti bagaimana masing-masing pasangan calon untuk bisa meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Yang berada di Jawa Timur. Tidak ada manuver yang cukup signifikan.
Begitu juga untuk pasangan calon nomor urut 2 pada hari ini juga masih terus melakukan belusukan.
Keduanya sepertinya sudah tampak melakukan pendekatan-pendekatan yang tidak jauh berbeda.
Kepada situasi situasi kampanye yang mereka lakukan sebelumnya.
Yakni karena memang aturan-aturan dari KPU sendiri atau PKPU sendiri memang memberikan aturan yang cukup ketat sendiri.
Dalam proses kampanye ini.
Mereka dilarang menggunakan APK-APK yang tidak sesuai dengan aturan PKPU.
Maka mereka akan dianggap melanggar sehingga tidak ada APK-APK yang berserakan di jalanan.
Kemudian juga tidak ada cara-cara yang dikhawatirkan oleh masing-masing pasangan calon.
Nantinya akan sebagai salah satu bentuk pelanggaran.
Karena memang cukup ketat sekali proses aturan-aturan yang diterapkan pada pemilihan gubernur pada kali ini.
Karena melihat situasi memang masyarakat pada kali ini sangat mudah sekali untuk dipengaruhi dengan berbagai media.
Atau berbagai metode untuk cara mempengaruhi masyarakat.
Itu sangat mudah sekali dan mudah terpengaruh sehingga pihak pelaksana pemilihan gubernur Jawa Timur ini.
Juga harus cukup hati-hati dan juga harus cukup memantau kedua pasangan calon ini.
Agar mereka tidak melakukan hal-hal yang nanti akan menuju atau menjurus kepada situasi yang nantinya justru memperkeruh situasi pemilihan gubernur Jawa Timur ini.
Sehingga masing-masing pasangan calon masih menggunakan metode yang sama.
Yakni belusukan, kemudian pendekatan ke sejumlah tokoh, baik itu tokoh masyarakat, kemudian juga tokoh agama.
Dan juga sejumlah pejabat-pejabat dan merangkul sejumlah artis untuk bisa mereka jadikan sebagai alat kampanye untuk meraup suara-suara.
Baik itu suara yang dengan usia lanjut atau mungkin juga suara-suara untuk mereka yang saat ini berada di generasi milenial.
Ini yang menjadi salah satu strategi yang diambil oleh kedua masing-masing pasangan calon.
Tidak ada yang cukup signifikan berbeda karena masing-masing pasangan calon sepertinya tidak memiliki manuver yang cukup berbeda.
Jika yang satu mereka merangkul artis, kemudian yang satu juga ikut-ikutan merangkul.
Artis. Artinya tidak ada manuver-manuver yang cukup luar biasa yang dikeluarkan oleh baik itu Khofifah Indar.
Parawansa dan juga Emil Dardak dan juga Saifullah Yusuf, kemudian Putih Guntur Soekarno. Puspa.
Eka, ini rasanya memang walaupun tidak ada strategi yang signifikan dilakukan oleh kedua pasang calon ini,
Tapi rasanya percaya diri mereka sudah semakin bertambah mengingat sudah tahu serangan-serangan lawan yang akan dilakukan pada Pilgub kedua.
Berkaca dari pilgub pertama atau debat pilgub pertama.
Tapi Eka.
Boleh singkat saja, sejauh ini sampai dengan hari ini.
Survei menunjukkan angka paling tinggi kepada pasangan mana, Eka?
Baik Puspa, jika saya melihat hasil survei dari sejumlah pihak yang kemarin sempat melakukan baik itu
Karena memang masing-masing pasangan calon ini mereka memiliki hasil survei masing-masing.
Dan belum ada hasil survei yang bisa dijadikan sebagai rujukan di sana.
Karena tidak merujuk kepada hasil survei yang cukup menggambarkan atau dapat diikuti sebagai hasil survei yang objektif di sini.
Jika saya melihatnya situasi yang pada saat ini.
Jika mengacu kepada kondisi yang berada di lapangan sendiri bahwa sebenarnya suara Nahdlatul Ulama di sini cukup terpecah.
Karena awalnya suara Nahdlatul Ulama yang awalnya memberikan suara yang cukup signifikan kepada Saifullah Yusuf.
Kali ini justru terpecah juga memberikan suara bagian golongan-golongan santri 9.
Yang berada di bawah pimpinan Gusola.
Ini juga justru memberikan banyak dukungan kepada, beralih dukungan kepada Khofifah Indar Parawansa.
Artinya suara Nahdlatul Ulama di sini terpecah. Sebelumnya PKB cukup percaya diri sekali.
Bisa merangkul seluruh suara NU dan menariknya kepada Saifullah Yusuf.
Namun pada kali ini justru sebagian besar suara-suara Nahdlatul Ulama ini justru berpihak kepada Khofifah Indar Parawansa.
Setelah debat Pilgub yang pertama lalu.
Hasil jawaban-jawaban yang diberikan oleh Emil Dardak ini ternyata cukup mempengaruhi suara-suara generasi milenial.
Karena memang dinilai oleh generasi-generasi milenial ini jawaban dari Emil Dardak ini cukup akademis.
Sehingga mampu menarik sejumlah pihak yang di sana mereka adalah golongan-golongan akademis untuk mengalihkan suaranya kepada Khofifah Indar Parawansa.
Namun saat ini jika saya melihat dari hasil survei beberapa pihak menyatakan bahwa suara kedua pihak ini masih cukup berimbang sekali.
Antara 11-12 jika saya bisa menilainya bahwa masih ada kemungkinan suara Saifullah Yusuf yang saat ini berada di level
Mereka misalnya berada di level 80, kemudian Khofifah Indar Parawansa berada di level 70.
Artinya ini masih bisa ditarik kembali suara tersebut kepada Kofifa Indar Parawansa.
Ini yang menjadi pemilihan gubernur Jawa Timur ini adalah cukup menarik sekali.
Karena memang kedua sosok ini adalah kedua sosok yang cukup dikenal oleh masyarakat Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa.
Dengan melakukan pendekatan-pendekatan kepada menteri-menteri terkait untuk memberikan bantuan secara langsung kepada masyarakat yang membutuhkan.
Sementara Saifullah Yusuf sendiri sudah menggunakan kebijakan-kebijakan sebelumnya yang sudah dilaksanakannya.
Atau yang sudah dijalaninya selama 10 tahun menjabat sebagai Wakil Gubernur Jawa Timur.
Ini juga cukup kuat sekali untuk bisa menarik suara di Jawa Timur.
Artinya suara dari kedua belah pihak ini masih belum bisa ditentukan siapa sebenarnya yang lebih kuat dalam situasi ini.
karena masing masing pihak benar benar memiliki kekuatan
Memiliki suara yang cukup signifikan dan masih ada kemungkinan suara dari Saifullah Yusuf ini untuk lari ke Khofifah Indar Parawansa.
Begitu juga dari suara Kofifa Indar Parawansa ini untuk beralih ke Saifullah Yusuf.
Maka debat pilkada yang kedua ini akan menjadi penentu kedua bagi kedua masing-masing pasangan calon ini.
Untuk nantinya mereka mampu membulatkan suara agar mereka akan lebih unggul dari salah satu pasangan calon yang lainnya.
Oke, baik, terima kasih.
Penuh penjelasan, terima kasih Eka Rima atas informasi Anda.
terima kasih pak